Ya Allah, gimana ini, Bah? Aduh, lu nih emang bener-bener kelewatan.
Buat sama lo. Aduh, Bang. Aduh, Bang, ini gara-gara dia nih. Aduh, gua udah empat sama dia nih. Keluar aja lo dari rumah gua lah. Orang film ini ketawain. Apa? Tolongin dong nih, Umi.
Bantuin, jangan bengong aja.
Boten-boten aja, Mak. Terus gimana tuh, Lam? Orang yang nabrak bak sampahnya. Kenapa lu kemari? Lu bukan tolong.
Haji Muhyiddin, ame bininya, nabrak bak sampah. Sulam udah mau bantuin.
Iya, Mak. Lo juga mau bantuin malah dimaki-maki sama Haja Maimunah. Bikin malu deh. Duh, kesel amat gua kagak kesono. Kalau gua kesono nih, gua pengen lihat dia diketawain sama orang-orang itu. Ya baik.
Orang lagi kena musibah.
Emang bener-bener deh tuh si Rodie sama si Sulam baik pinter cari muka. Sengaja.
Dia mau nolong orang supaya dapat pujian, Bah. Kelakuan. Emang gitu kata belisnya. Kalau
Kagak ada orang-orang, nggak mungkin dia mau nolong kita, Mi. Ah, Umi nih mah makin empet aja mau sama.
Dia pada tuh kayaknya tuh dia pada tuh seneng hatinya ngeliat kita nyungsep di tempat sampai. Abah juga malu, Mi.
Ditontonin orang. Lagian apa sih pakai nabrak tong sampah segala. Katanya mantan pembalap.
Nggak taunya mantan tukang ojek.
Kok kagak ada yang jaga nih warung? Ke mana ya orang tuh?
Katanya Abah si Mahmud yang nungguin di warung.
Ini sampah berantakan begini. Astagfirullahaladzim.
Iya, barangan tuh sampah.
Sampai ke muka-muka.
Bau kayak bak sampah.
Ya Allah, gimana ini, Bah?
Aduh, lu nih emang bener-bener kelewatan.
Aduh, Bang, ini gara-gara dia nih.
Aduh, gua udah empat sama dia deh.
Keluar aja lo dari rumah.
Orang helm ini ketawain.
Kelewatan lu ya.
Pok lu jatuh bukan dibantuin.
Dasar kurang ajar banget lo.
Ya emang gue geli deket lo, belalu.
Asal tahu ya.
Nih yang gue dudukin nih.
Ada urusannya sama gue.
Harus ada urusannya.
Ah, lo tapi makannya dari duit gue, tau nggak?
Mpok harus sadar diri.
Yang numpang hidup di tanah warisan di rumah ini empok.
Lo yang sadar, lo numpang.
Lu jangan gitu dong.
Sopan sedikit apa sih sama mpok lu?
Biar dia tahu, Bang.
Abang udah nikmatin harta warisan Babe tahunan.
Terus waktu babi masih hidup?
Abang udah jual tanahnya.
Ya elah, Mut.
Kudu diungkit biar tahu bini abang ya.
Aye nggak pernah sepeser pun make bande babe.
Bukan begitu Haji Muhyiddin yang dua kali naik haji.
Lagian siapa yang suruh lu gak pulang-pulang, Mut?
Udah ada kabar kematian aja belum?
Belum ada kan?
Artinya abang harus nyisain warisan buat ayah.
Itu. Masya Allah.
Mut, lu udah kelewatan lu, Mut, ya.
Mut, lu jangan coba-coba lagi ganggu begini keluarga gua.
Sekarang urusan warisan, abang ngobrol dah sama bini abang.
Sekalian sama anak perawan abang.
Ayo mau keluar cari kebahagiaan.
Bosan di rumah.
Empat ketemunya kuntilanak mulu.
Masa ayah disamain sama kuntilanak?
Sesuai visi dan misi dari partai kita.
Kita ini harus lebih pandai.
Untuk bisa mendapatkan simpatik dari masyarakat kecil.
Kita bangun rumah pintar non formal.
Untuk tempat belajar mengajar anak-anak jalanan.
Di bidang umum.
Terutama bidang agama.
Guru pengajarnya udah ada.
Tunggu apa lagi?
Tapi kita belum punya anggaran untuk itu, Pak.
Saya yang tanggung.
Biar nanti pakai uang pribadi saya aja.
Yang penting sekarang.
Gimana caranya gue bisa ngerebut simpatinya Rumana?
Abah sama Umi kok ada di rumah?
Nggak jadi ke undangannya Pak Camat ya?
Ini gara-gara si Sulam.
Kok Bang Sulam lagi sih, Bah?
Emangnya sebenarnya ada apa sih?
Tadi Abah sama Umi jatuh dari motor.
Pas di depan rumahnya si Sulam.
Abah sama Umi jatuh dari motor.
Ada yang luka?
Sakit tuh badannya pegel semua, Abah juga.
Tumben lu punya pikiran mikirin abah sama umi.
Biasanya lo mikirin si Sulam duluan.
Ya wajar dong, Umi.
Kalau Rum itu panik kan Rum khawatir juga.
Kalau misalnya tahu Umi sama Abah jatuh dari motor.
Lo sama si Sulam sama aja.
Dia hanya biasanya tertawa di atas penderitaan orang lain.
Aduh, yaudah deh.
Serah Abah mau.
Aja ya. Kayak salah mulu.
Om khawatir salah.
Khawatir juga salah.
Bilangnya mau pergi.
Udah dandan buru-buru belum juga keluar.
Bang, cepetan dong, Bang.
Rage-rage amat sih.
Roh gak mau telat lagi, Bang.
Tapi ini baru jam berapa?
3 jam lagi, 3 jam.
Pokoknya Roh gak mau menunda-nunda waktu lagi.
Siapa tahu ini kesempatan buat kita, Bang.
Tapi jangan keburu-buru begitu.
Emangnya Roh salah apa sih, Mak?
Ya nggak gitu sih.
Ape-ape yang keburu-buru.
Hasilnya suka kagak memuaskan.
Tapi si emak seneng banget sekarang.
Udah kagak burung lagi.
Kayak kemarin-kemarin itu.
Sekarang udah cerah.
Nah, ini gue udah siap nih.
Kapan mau berangkat?
Ya udah sekarang.
Mak, lo sama Bang Sulam pergi dulu ya.
Iya, pasti emak doain yang terbaik.
Pak Haji sama Bu Haji teh sudah rapi.
Kalau saya jalan berdua bawaannya sirik aja.
Emang enak sendiri.
Bang, doain ya.
Biar urusan saya hari ini lancar ya.
Ngomong-ngomong, Pak Haji teh mau ke mall.
Mau cari sewa tempat lagi.
Ya enggak juga sih.
Cuman ada urusan sedikit ya.